Penerapan kebijakan ganjil genap di Tol Bekasi yang dinilai efektif mengurai kemacetan di jalan tol.
Membuat pemerintah akan menerapkan hal serupa, tepatnya sudah menerapkan hal serupa ini di Tol Tangerang dan Tol Jagorawi.
Pengaturan lalu lintas tol menggunakan ganjil genap di Tol Bekasi sejak 12 Maret lalu.
Dan berdasarkan hal itu, pemerintah juga akan melakukan uji coba penerapan ganjil genap di Tol Jagorawi.
Yakni di Tol Cibubur menuju Cawang dan di Tol Tangerang.
Namun di tol Cibubur ini tidak ada pembatasan truk bermuatan besar meskipun banyak dilewati bus penumpang.
Sedangkan untuk tol Tangerang, untuk mengurai kemacetan di sana, akan dilakukan tiga hal.
Yakni pembatasan kendaraan berat, membuat jalur khusus bus, dan juga penerapan ganjil genap.
Uji coba aturan ganjil genap di Jalan Tol Jakarta Bogor Ciawi atau Jagorawi.
Dan juga di tol Jakarta.
Tangerang dilaksanakan hari ini.
Seperti apa situasinya?
Untuk memberikan informasinya sudah ada koresponden CNN Indonesia Roni Satria di Tol Tangerang.
Dan Albi Pratama di Tol Jagorawi.
Kita akan ke Roni terlebih dahulu.
Roni, selamat pagi.
Kalau tadi di segmen sebelumnya saya melaporkan dari pantauan Waze.
Sepertinya terjadi kemacetan di Tol Tangerang.
Nah, bagaimana situasi sebenarnya di sana, Roni?
Selamat pagi Fani dan Iqbal.
Benar sekali bahwa pada hari ini 16 April
Di hari pertama pemberlakuan uji coba paket kebijakan di ruas tol Tangerang maksud saya.
Untuk ganjil genap pada kendaraan pribadi.
Kemudian ada pembatasan dari angkutan berat dan juga lajur khusus untuk angkutan umum.
Nah, kalau kita lihat ini merefleksikan dari keberhasilan apa yang dilakukan.
Sejak tanggal 12 Maret hingga 6 April 2000.
Yang diberlakukan kebijakan paket kebijakan yang sama di ruas tol Jakarta Cikampek.
Untuk lebih lengkapnya, saya akan berbincang dengan Kepala Korps Lalu Lintas Polri,
Selamat pagi, Pak Roy.
Pagi, Bang Roni.
Kalau kita lihat hari ini dilakukan pengalihan di titik tempat kita berdiri sekarang ini adalah Kunciran 2.
Kalau kita lihat Pak, uji coba ini sebenarnya berdasarkan refleksi dari keberhasilan di Jakarta Cikampek.
Mengapa diberlakukan pada hari ini untuk di Tangerang ini? Kalau kita lihat titik-titik mana saja yang berpotensi.
Untuk nantinya memberikan ada pengalihan di titik kunciran ini, Pak?
Oh, dampak daripada penggalian ini?
Tentunya Karawaci ya.
Bisa Karawaci atau mungkin juga arteri.
Artinya agak jauh ya.
Raya Serpong atau ke kota Tangerang terus Daan Mogot juga bisa.
Lalu bisa juga memilih di luar jam ini.
keluar jam enam sembilan puluh sembilan
Ya, itu pilihan kedua ya.
Pilihan ketiga, naik angkutan umum yang reguler maupun yang sudah kami siapkan.
Di titik-titik Kunciran 2, kemudian di Tangerang 2.
Begitu juga di Jagorawi, ya di Cibubur, ya di beberapa klaster perumahan sudah disiapkan.
Tadi saya lihat ada 5 sampai 6 bis sudah lewat.
Lumayan 75% ya animo penumpangnya.
Dan saat ini bisa kita lihat kebetulan lagi lengang nih, tidak ada antrian.
Tapi beberapa menit ke depan bisa saja jadi panjang lagi.
Jadi panjang pendek, panjang pendek gitu.
Yang penting kita bagaimana mengatur, petugas sudah siap.
Baik di sini maupun di sebelah, di Tangerang 2 maupun di Jagorawi.
Tadi kita jalan dari arah Jakarta menuju titik tempat kita berdiri sekarang ini, Pak.
Kita lihat arah dari Kunciran 2 ini menuju Jakarta.
Bisa dikatakan cukup padat seperti itu.
Sebelum jam 6.
Nah, itu kenapa?
Apa bisa terjadi kalau kita lihat kepadatan itu?
Kalau kita tahu kan ini sudah melakukan uji coba pertama.
Tentu sosialisasi sebenarnya sudah dilakukan sebelumnya.
Iya kan tadi sebelum jam 6.
Sebelum jam 6 masih ketentuan ini belum diberlakukan.
Ini pemberlakuannya kan dari 6 sampai 9.
Ya, bisa kita lihat sendiri saat ini kalau mau lewat di ruas tol ini.
Pasti ada peningkatan kelancaran 30-40%.
Karena kita mengatur di ganjil genap.
Kita mengatur di angkutan barang.
Golongan 3 ke atas dari Balaraja ya.
Kalau angkutan truk dari Balaraja kami mengatur.
Kenapa di Balaraja?
Di sana ada tempat parkir untuk truk.
Uji coba ini akan berlangsung hingga Mei nanti, Pak.
Nanti pemberlakuan Mei.
Tindakan yang akan dilakukan bagi yang tidak mengikuti aturan.
Ataupun ganjil genap seperti ini dan juga dua paket lainnya?
Ya, pertama kami masih mengarahkan seperti ini ya.
Sepanjang pemakai jalan.
Pengemudi masih mau menerima arahan kami.
Ayo Pak, silakan belok kanan, Bapak ganjil atau Bapak genap.
Tidak bisa lewat di gate ini.
Lihat jalan lain, apakah gate Karawaci atau Raya Serpong bisa tembus di tol BSD misalnya.
Oke, Pak Royke, terima kasih banyak Pak atas waktunya dan informasinya.
Ya, demikian Fani Iqbal tadi perbincangan saya dengan Kakor Lantas Polri.
Irjen Pol Royke Lumowa, yang kalau kita lihat memang dampak ini.
Tidak hanya untuk jangka pendek kalau kita lihat di titik-titik tertentu yang nantinya akan mengurai kemacetan.
Tetapi juga pada akhirnya ada tujuan untuk nantinya Asian Games.
Kalau kita lihat di bulan Agustus 2018 nanti.
Tadi juga sempat saya berbincang dengan Kepala BPTJ Bambang Prihartono yang menyebutkan bahwa
Nanti dampak yang diperlukan adalah bagaimana nanti para atlet itu untuk bisa memasuki ruas tol.
Di beberapa titik ini untuk hanya sekitar 30 menit menuju lokasi atau venue tempat atlet ini akan melakukan perlombaan seperti itu.
Ini tentunya dampak-dampak ini akan memberikan hal yang positif bagi tidak hanya tentu para Asian Games.
Tapi juga para seluruh masyarakat yang menggunakan ruas jalan tol di beberapa titik yang diberlakukan ganjil genap seperti pada hari ini.
Kembali ke Anda.
Baik, Roni Satria, terima kasih.
Selanjutnya kita bergeser ke wilayah Tol Jagorawi.
Di sana sudah ada Albi Pratama. Selamat pagi, Albi.
Albi, bagaimana pantauan Anda?
Sepertinya agak sedikit tersendat di sana.
Tapi saya juga sedikit tergelitik ini terkait dengan bantuan yang disediakan oleh pihak bus Transjakarta.
Kalau di Bekasi ada bus premium.
Bus Transjakarta Premium.
Apakah di tempat Anda melaporkan ini ada seperti bantuan?
Jadi untuk ini adalah uji coba pertama.
Apakah ada bantuan bagi kendaraan kendaraan yang tidak bisa memasuki jalan tol?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Fani.
Tidak jauh berbeda dengan apa yang saat ini sedang dilakukan di kawasan Tol Tangerang.
Di kawasan gerbang tol Kunciran 2 tempat Roni tadi melaporkan.
Saat ini saya berada di Jalan Raya Cibubur.
Dan saya persis berada di persimpangan jalan.
Untuk jalur sebelah kiri saya adalah kendaraan-kendaraan.
Untuk menuju ke arah jalan tol Jagorawi menuju arah Jakarta.
Sedangkan di sebelah kanan saya ini adalah jalan dari arah Cikeas, Cilengsi, dan juga Cibubur.
Untuk menuju ke arah Jalan Raya Bogor.
Untuk kemudian nantinya masuk ke jalan menuju arah Jakarta.
Nah, saat ini jika bisa dilihat di belakang saya,
Iqbal dan juga Fani, sejumlah petugas kepolisian.
Lalu ada pihak dari BPTJ sendiri dan juga pihak dari Jasa Marga.
Sudah sejak pukul 5.30 waktu Indonesia Barat.
Sudah bersiap di lokasi ini untuk memberikan pengarahan.
Dan juga sosialisasi.
Kepada sejumlah pengendara dari arah Cibubur, dari arah Cikeas, dan juga dari arah Cileungsi.
Untuk kemudian nantinya difilterisasi di lokasi ini.
Untuk kendaraan-kendaraan berplat nomor genap.
karena memang hari ini adalah tanggal enam belas
Uji coba pertama kali dilakukan.
Maka kendaraan-kendaraan dengan plat genap dipersilahkan untuk masuk ke jalan tol.
Sedangkan untuk kendaraan-kendaraan berplat ganjil seperti yang ada di belakang saya ini,
Diarahkan untuk menuju ke arah Jalan Raya Bogor.
Atau memutar menuju ke arah Cikeas.
Dan masuk ke kawasan gerbang tol Cimanggis.
Untuk bisa masuk ke gerbang, masuk ke jalan tol Jagorawi sendiri.
Sejumlah hal memang dilakukan oleh pihak kepolisian dan juga pihak dari BPTJ sendiri.
Dengan memberikan sejumlah informasi.
Baik itu arahan dan juga pengertian mengenai rencana uji coba yang akan dilakukan selama 2 minggu ke depan ini.
Diperkirakan sampai dengan tanggal 30 April 2018 yang akan datang.
Belum ada penindakan tilang yang diberikan kepada sejumlah pengendara.
Ataupun sejumlah kendaraan kendaraan yang akan masuk ke jalan tol dengan plat nomor yang tidak sesuai dengan tanggal.
Dan nantinya memang sosialisasi ini akan dilakukan secara terus-menerus.
Nanti setelah tanggal 30 April atau masa uji coba selesai dilakukan,
Pihak BPTJ sendiri, lalu pihak Jasa Marga dan juga pihak kepolisian lalu lintas ini akan saling berkoordinasi.
Untuk melakukan evaluasi apakah penerapan ganjil genap di kawasan gerbang tol Cibubur 2 ini.
Perlu dilakukan kelanjutannya atau seperti apa.
Karena mengingat dari arah Cikeas dan juga Cileungsi pada pagi hari mulai pukul 6 pagi.
Lalu lintas sudah sangat padat sekali.
Tadi pun saya untuk memutar arah cukup memakan waktu.
Tetapi memang kemacetan yang terjadi di sini tidak separah yang ada di gerbang tol Bekasi Barat ataupun Bekasi Timur.
Dan juga gerbang tol Kunciran 2 yang ada di kawasan Tangerang.
Jadi pihak kepolisian sampai saat ini memang masih akan terus melakukan evaluasi.
Nah, ada dua kebijakan yang diterapkan di gerbang tol Cibubur 2 ini sendiri.
Yang pertama adalah penerapan ganjil genap.
Lalu yang kedua adalah ada jalur khusus bus.
Yang nantinya akan diberikan keleluasan untuk masuk menuju ke Jalan Tol Jagorawi.
Agar bisa menjadi feeder-feeder ataupun kendaraan-kendaraan.
Yang membantu warga yang tinggal di Cibubur ini sendiri bisa menyampai Jakarta.
Dan juga terintegrasi dengan bus Transjakarta.
Tetapi pada pagi hari ini sendiri, Iqbal dan juga Fani, saya belum melihat ada satupun bus bantuan tersebut.
Yang melintas di kawasan ini sendiri.
Dan memang nantinya bus-bus ini sendiri akan diberikan jalur khusus mulai dari Cibubur.
Lalu masuk ke jalan tol Jakarta Outer Ring Road yang berakhir di kawasan Pasar Rebo sendiri.
Nah, Iqbal dan juga Fani, berbeda dengan jalan tol Tangerang.
Di mana ada tiga kebijakan di sana yang dilakukan.
Yang pertama adalah penerapan ganjil genap.
Dan juga yang ketiga adalah larangan berkendara bagi truk-truk besar.
Atau golongan 3, golongan 4, dan juga golongan 5.
Mulai pukul 6 sampai dengan 9 pagi.
Tetapi hal tersebut yang ketiga tidak diberlakukan di kawasan Cibubur sendiri.
Mengingat memang tidak banyak kendaraan-kendaraan truk besar yang memang melintas di lokasi ini sendiri.
Sebenarnya penerapan ganjil genap ini sendiri ada dua tujuan.
Yang memang diinginkan oleh pihak BPTJ sendiri untuk mengatasi kemacetan.
Yang pertama adalah berubahnya pola berkendara yang semula berangkat pada pukul 6 pagi.
Ini menjadi lebih awal sekitar pukul 5 pagi.
Sehingga lalu lintas bisa lebih cair ketika pukul 6 sampai dengan pukul 9 pagi.
Lalu tujuan yang kedua adalah meminta ataupun mengarahkan para warga yang tinggal di kawasan Cibubur ini.
Untuk pindah menggunakan moda transportasi umum.
Dan juga beberapa kendaraan kendaraan lainnya yang memang diprioritaskan ataupun diperuntukkan.
Bagi masyarakat yang hendak menuju ke Jakarta.
Seperti itu Iqbal dan juga Fani.
Albi Pratama atas laporan Anda langsung dari ruas tol Jagorawi, dan sebelumnya ada koresponden CNN.